Kita ke informasi lainnya. Diduga cuaca buruk disertai angin kencang, sebuah minibus rusak parah tertimpa pohon tumbang di Jalan Raya Situbondo, tepatnya di Desa Bengkak, Banyuwangi, Senin siang.
Pengendara mobil sempat terjepit badan mobil, namun berhasil diselamatkan warga.
Angin kencang yang melanda Desa Bengkak, Kecamatan Wongsorejo, Banyuwangi, Senin siang memakan korban.
Sebuah minibus tertimpa pohon tumbang di Jalan Raya Situbondo.
Tidak hanya merusak bodi mobil, pengendara mobil juga sempat terjepit badan mobil.
Beruntung korban segera dievakuasi dan dibawa ke rumah sakit.
Tumbangnya pohon trembesi diduga akibat angin kencang yang melanda Banyuwangi beberapa hari terakhir.
Usai evakuasi korban, petugas Badan Penanggulangan Bencana Daerah BPBD Banyuwangi.
Dibantu warga langsung melakukan pembersihan jalan dengan memotong pohon yang roboh.
Tumbang yang melintang di tengah jalan dan mengenai satu kendaraan bermotor roda 4 terjepit.
Kemudian ada dua korban, satu di rumah sakit, satu menunggu evakuasi karena terjepit terlalu lama.
Tapi alhamdulillah selamat, masih sudah bisa ditolong di rumah sakit.
Hingga kini korban masih mendapat perawatan intensif di ruang instalasi gawat darurat Rumah Sakit Blambangan Banyuwangi.
Akibat peristiwa ini, arus lalu lintas dua arah sempat macet hingga 3 km.